Apa lo terpaksa buat terima gue?
Karena lihat persaingan gue sama Nadif.
Makanya lo mutusin buat pilih salah satu dari kita, Fak.
Kayaknya hubungan kayak gini emang gak seharusnya kita terusin, Pak.
Lebih paham, Shell.
Iya.
Semangat. Iya. Awas nyangkut.
Semangat terus, semangat, semangat.
terus terus terus
Go Michelle, go Michelle, go. Go Michelle, go Michelle, go. Hey. Ayo, Sel.
Go, Michelle, go, Michelle, go.
Aku
bagaimana kecebur lagi
Ah.
sini sini gue bantu
Satu, dua.
Lagi.
Hati-hati.
Kecebur lagi. Mike, Mike.
Sorry banget.
Woi, kamu orang.
Sekali. Ember, curang itu, Div. Wah, gak bisa dibiarin sih. Mending kita samperin aja sekarang. Ayo.
Hei, kan tadi saya bilang yang nonton tetap di sini. Jangan maju. Eh, nona kepala batu. Ale ini toh pengen menang sampai ale itu.
Main curang begitu sekali ya. Hai, betul toh kawan-kawan?
Gua tuh gak ada yang nyeburin ya, Ani. Lu gak bisa lihat apa dia jatuh sendiri.
Ya emang suka curang sih anaknya. Ini kan, Bang? Iya. Kasian banget, Mai.
Dong. Ini bukan salah Michelle. Gue karena nggak fokus, makanya gue nyebur. Ini bukan salah.
Ya ampun, kawan. Beta punya mata ini sendiri lihat kalau ale jatuh itu karena dipegang.
Sama Nona IPA itu. Eh, anak IPS, lo pada nggak denger ya? Mike udah bilang kalau misalnya tuh nggak salah.
Terus kenapa lo pada masih ngotot aja bilang Michelle curang, hah?
Kalian ya dari dulu tuh emang kayak gitu. Gak bisa nerima kekalahan.
Sudah. Ya ampun, kok malah jadi berantem sih? Ya itu kan gara-gara anak Anda. Iya, bener kan?
Emang bener kan, Mbak? Iya, kasian kan Mike. Bu Melda ini selalu aja nyalahin El. Emang kayak gitu kenyataannya kok. Loh, denger.
Di sini. Kalau nggak ada guru.
Sudah sebaiknya kalian semua siap-siap karena permainan akan.
Dilanjutkan. Jangan pada ribut semua. Tapi Bapak, katorang semua di sini toh lihat kalau.
Belain Nona IPA itu. Masuk tadi. Betul, betul. Lu nggak lihat ya? Temen lu sendiri udah ngaku kalau.
Misalkan dia itu salah.
Tapi kenapa malah lu yang ribut, hah?
Tuh anak memang biang keributan.
Kasian kan jadinya Mike.
Siapa suruh sih nolongin gue?
Kamu kan mau jatuh.
Ya terus kenapa? Ya.
Jatuh ke bawah, Mike.
gak ke atas jadi gapapa
Jadi nggak apa-apa. Kamu supaya kamu nggak basah, supaya kamu nggak sakit.
Gue tuh gak peduli mau menang mau kalah, jadi gue jatuh ya terserah.
Lu kenapa? Lu lanjutin aja.
Yang sakit gue, Mike.
Ya mendingan aku aja yang sakit.
Ngapain lu? Ada ibu gue yang rawat gue.
Lagian kamu kenapa sih pengen banget tuh basah-basahan?
Mau basah nih, basah nih.
Nih bahasa nih.
Udah seneng, udah seneng.
Ya gak usah.
Harusnya ditolongin tuh bilang makasih, bukan ngomel-ngomel terus.
Perawatan muka gue mahal, jadi gak usah megang-megang.
Oh, sekarang udah perawatan.
Sudah jelas kan?
Mike jatuh bukan karena Michelle.
Berarti pemenangnya Michelle dari kelas IPA.
Tidak bisa, Bapak.
Curang.
Lo tuh sebenarnya kenapa sih?
Lo dari tadi cuek lo sama gue.
Farel, lo tau gak sih yang lain tuh nyemangatin gue.
Padahal gue capek ya sama sikap lo yang kekanak-kanakan gini.
Lo pikir cinta bertepuk sebelah tangan gak capek, Pak?
Gue tahu, Pak.
Lo belum bisa move on dari Aldino.
Gue tuh harus berapa kali bilang sih sama lo?
Lo tuh harusnya percaya dong sama gue.
Gue tuh gak ada perasaan apa pun lagi sama Aldi.
Kenapa?
Lo marah karena lo insecure.
Gue gak pernah insecure.
Terus kenapa lo marah marah kayak gini?
Karena gue sadar, Pak.
Dalam sebuah hubungan gak bisa dibangun dengan sebelah hati, Fak.
Selama ini kayaknya cuma gue yang terlalu ngarep, Fak, buat lo bisa move on dari Aldino.
Tapi ternyata harapan gue terlalu tinggi.
Kok lo ngomongnya kayak gitu sih, Rel?
Apa lo terpaksa buat terima gue?
Apa lo capek karena lihat persaingan gue sama Nadif?
Makanya lo mutusin buat pilih salah satu dari kita, Fak.
Kayaknya hubungan kayak gini emang gak seharusnya kita terusin, Pak.